Anda masih bersama kami di Tech News.
Kini banyak beredar jasa menghapus akun media sosial.
Loh, bukankah menghapus akun medsos bisa dilakukan sendiri ya?
Dan apakah legal meminta bantuan orang lain untuk menghapus akun media sosial kita?
Kami punya liputannya untuk Anda.
Julia kini lebih spiritual.
Karyawan swasta yang tinggal di Jakarta ini senang mencari tahu hal-hal yang berhubungan dengan agama.
Jika ada hal yang dianggapnya penting atau menarik, Julia biasa membagikannya melalui akun media sosialnya.
Julia juga telah menghapus akun media sosialnya yang lama.
Ia ingin akun berisi foto-foto lamanya itu tidak ada lagi di media sosial.
Maksudnya sekarang karena udah nutup aurat, jadi foto-foto yang masih belum tutup aurat itu.
Yang masih mungkin kelihatan rambutnya dan segala macam.
Karena dulu kan belum tahu kewajibannya ya, jadi ya perlu dihapus gitu.
Tetapi Julia sempat mengalami kesulitan ketika akan menghapus akun lamanya.
Karena kehilangan akses untuk masuk ke akun tersebut.
Akun lama Julia akhirnya bisa dihapus dengan bantuan penyedia jasa menghapus akun media sosial.
Seorang mahasiswi asal Jakarta dengan username Popci Ice ini menjajakan jasanya di lini masa Twitter.
Kurang dari sebulan membuka jasa ini,
Sudah ada sekitar 40 pengguna media sosial yang menggunakan jasa Poci Ice Tea.
Latar belakang orang yang menggunakan jasanya pun beragam.
Ada yang karena ingin menghapus foto bersama mantan pacar.
Ada juga yang ingin menghapus postingan yang dinilai kurang pantas.
Harga yang ditawarkannya beragam, mulai dari 10.000 hingga 300.000 rupiah.
Untuk dapat menghapus sebuah akun media sosial,
Puci Ice Tea hanya memerlukan tautan profil dan tangkapan layar profil media sosial pengguna jasa.
Tetapi dalam beberapa kasus,
Ia juga membutuhkan data diri pengguna jasa seperti KTP.
Ia menghapus akun media sosial kliennya dengan cara mengajukan penghapusan kepada platform media sosial.
Secara berulang kali hingga akun tersebut benar-benar terhapus.
Poci Ice Tea yang meminta identitasnya dirahasiakan ini mengatakan.
Cara yang ia lakukan legal dan berbeda dengan meretas akun.
Kan banyak yang jasa hack sama ijazah hack sama hapus akun.
Kadang orang suka bingung gitu kan, bedanya apa sih gitu. Nah, kalau
bedanya apa sih
Hack itu kadang suka ilegal gitu.
Jadi dia kayak ke lewat web mana gitu.
Jadi sembarang web.
Kalau jasa hapus akun dia langsung ke Facebooknya.
Jadi kadang orang suka.
Sebenarnya semua orang bisa hapus akun sendiri.
Cuman kadang orang males baca aja karena males baca gitu.
Jadi orang lebih milih pakai jasa hapus akun.
Jadi aku hapusnya legal.
Fenomena jasa hapus akun media sosial.
Memang sedang banyak peminatnya.
Kata pengamat media sosial Komunikonten Hariko Satria.
Namun, karena menggunakan data pribadi,
Pengguna jasa hapus akun media sosial diharapkan tetap berhati-hati.
Ketika akan membagikan data mereka kepada penyedia jasa.
Kalau dilihat dari sisi bisnis,
Tentu ini tidak bagus untuk platform media sosial.
Artinya kalau seseorang bisa menghapus akun itu.
Tanpa dia mengetahui password.
Kan sekarang disyaratkan untuk menghapus akun itu menggunakan KTP.
Artinya itu sebuah evaluasi.
Misalnya bagi Twitter, bagi Facebook, bagi Instagram.
Kok bisa ya?
Akun kamu dihapus oleh seseorang tanpa menggunakan identitas gitu.
Menurut Hariko, ada beragam alasan kenapa orang ingin menghapus akun media sosial mereka.
Mulai dari ingin menghapus rekam jejak digital.
Menghapus arsip foto-foto yang tersimpan di media sosial.
Hingga menghapus hal sensitif yang berkaitan dengan karir mereka sekarang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.